Jati biasa melatih olah vokal dan pita suaranya dengan seni pernafasan.
Dengan menggunakan alat berat di 90 titik yang tersebar di Surabaya.
Sah-sah aja karena dokter forensik tidak membuka secara terang menerang.
Setelah ditunjukkan, Zeta pun meninggalkan pos tersebut.
Kita kurang setuju, soalnya saya sudah mengalami jualan ini naik turun juga.
Untuk pengembangan vaksin di tanah air.
Baik itu di bidang musik, kemudian tarik suara, dan juga dance cover.
Bahkan di tahun 2013 ada penelitian yang dilakukan oleh dosen Poltekkes Kementerian Kesehatan Padang.
Sehingga AHY bisa perform dalam 8 bulan kinerja dirinya nantinya.
Nah, jadi ada dijelaskan.
Semakin menurun karena import itu terhambat banyak hal. Di samping harga gula luar negeri yang masih tinggi, juga ada hambatan mengenai masalah pelabuhan di Brasil dan sebagainya dan sebagainya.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
Ada remisi, ada PB, ada asimilasi, dan itu cukup besar.
Pada saat diwawancara oleh rekan-rekan media pelantikan pada saat pelantikan kemarin.
Mr. Gupta menjelaskan berikut ini.
Selain mode-mode tersebut, kursi roda ini juga dilengkapi dengan detektor pengenalan kondisi jalan untuk menghindari jalan berlubang.
Kita ada di pundak, yang tadi saya sebutin di pergelangan tangan.
Selain itu, pilih terasi yang tidak mengeluarkan bau busuk menyengat atau berair.
Saya mencoba menelusurinya langsung ke TKP.
Nggak berhasil. Nggak berhasil. Menurut pengamatan Dinas Lingkungan Hidup Gunung Kidul, monyet liar.
Ini kan menjadi pertanyaan besar.
Memastikan awak bisnya untuk dalam kondisi yang prima, tidak diberi beban long shift.
Selamat berjumpa lagi dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Penjualan mobil baru di Indonesia yang bisa tumbuh hingga 7%.
Setiap anak memiliki hak privasi.
Sebentar ya. Jaga sikap saudara ya.
Jadi pada saat Yesus datang.
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Saat itu tim asuhan Tony Pogacnik diperkuat oleh sejumlah legendaris seperti Endang Witarsa, kemudian juga ada Maulwi Sailan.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
Hanya porsi atau pola makan yang biasanya pagi berubah menjadi makan untuk buka puasa.
Jadi baru beberapa saja yang redis, yang selesai konfliknya, dan ini masih menunggu sebenarnya pasca pemilu kemarin.
Di kantor Kementerian Keuangan Kamis pagi kemarin, Presiden juga menyampaikan pengucuran dana dari INA.
Seperti kasus Rempang misalnya atau kasus inti.
Tak hanya di Indonesia, teknik masak menggunakan arang juga digunakan di belahan dunia lain.
Dan warga yang berteriak dari lantai dua balkon rumahnya ini kini menjadi saksi kunci.
Kalau datang seberapa itu tetap habis.
On which we had to pay a tax of like $3,000, $4,000.
Kota Yerusalem yang baru yang turun dari sorga itu. Ya.
Seperti kerabat Mario Dandy yang mencoba memindahkan David ke rumah sakit lain.
Dan kalau gejalanya tidak sembuh juga kita memeriksakan diri.
Metik kelapanya per pohon kelapa saja Rp15.000.
Rasanya unik ya, mungkin karena penyajiannya digoreng dulu, terus dibungkus sama daun simpur, baru dibakar lagi.
Dan pertanyaan saya juga terjawab bahwa bagian dari bumi yang baru yang kita warisi itu adalah
dan menganggap dia tidak memiliki keuntungan atau kekurangan kapital lain
Untuk mencegah tindak kriminal pada anak.
Berpendapat di sosial media gitu.
Karena sebenarnya kendaraan yang digunakan untuk umum dengan plat hitam itu sudah bisa dikategorikan ilegal.
Di situlah kota suci itu akan berada, terletak.
Mengingat tadi PPKM-nya level 1, pembatasannya masih dianggap normal atau seperti biasanya.
Sedang dengan Waskita Karya, Ina berinvestasi di dua ruas jalan tol Trans Jawa. Tim Liputan CNN Indonesia.
Meskipun Australia merupakan negara yang sebagian besar menganut perekonomian non-tunai.
Nanti dari situ mereka ada kolom untuk diskusi atau chatting. Nanti dari situ baru ada negosiasi.
Kami juga mendapatkan informasi bahwa kecepatan untuk pengendara yang akan melalui kontraflow ini juga.
Apa sih beban mereka membuka hasil otopsi secara keseluruhan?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
Jangan sampai kita terpengaruh dengan hal-hal yang kecil yang ada di pemandangan mata kita saat ini.
Dan yang juga harus kuat perannya adalah dalam hal ini negara yang diwakili oleh pemerintah yang dalam hal ini dijalankan oleh Kominfo lewat regulasinya, lewat penegakan hukumnya.
Namun melihat data beberapa hari terakhir, Presiden akhirnya kembali mengimbau penggunaan masker di dalam dan juga luar ruangan.
Duh, ini tapi ada satu lagi nih, soal asmara.
Adapun mobil yang laris ditransaksikan adalah mobil keluarga atau MPV dengan kisaran harga di bawah 250 juta rupiah.
Itu malah reproduksinya kan malah lumayan lebih cepat ya itu.
Jadi ini mungkin satu pembelajaran lah.
Itu semua yang ada di Kuningan gitu ditampilkan dalam batik ini.
Plasma Seruyan di Kalimantan itu juga harus dihindari.
Untuk merasakan langsung teknologi mixed reality, saya mengunjungi kantor Microsoft Indonesia.
Hakim pun langsung menegur dengan keras.
Tua ini berperan sebagai pemencar biji sekaligus membantu regenerasi vegetasi hutan.
Nggak bisa ntar malam apa nggak bisa, pokoknya harus sekarang.
Kalau udah lewat waktu 2 bulan, disebar datanya.
Di Marwan Motor ini ratusan kendaraan dari yang tertua tahun 1960 hingga 1990-an.
Utilitas dari pabrik yang ada.
Ketika itu ilmu yang didasari posisi dan gerak gerik benda langit ini digunakan untuk memprediksi cuaca hingga strategi perang.
Konsultan IT yang berbasis di Brisbane, V. Subramanya.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan,
Ini sebenarnya secara fisik mirip ayam kampung biasa ya.
Nah, di tahun 2022 ini tercatat jumlah pemudik paling banyak hanya sebesar 8.000.
Ada sebagian orang yang menganggap Jazz terlalu mengeksploitasi bayi.
Artinya mereka meskipun mereka punya uang.
Di beberapa provinsi di Jawa, Bali, Maluku, Papua, dan Nusa Tenggara Barat.
Ya baik, jadi kalau kita lihat dari sisi kecerdasan, mungkin yang lebih berpengaruh adalah kematangan dalam menggunakan media sosial.
Dalam kesempatan pertama misalnya yang sekarang dikembangkan itu kan teknologi watermark ya.
Terasi biasanya jadi bumbu pelengkap untuk menambah cita rasa pada sambal.
Tangan mereka. Dan mereka hidup kembali dan memerintah sebagai raja.
Sekaligus Ketua Asosiasi Nutrisionis Indonesia menjabarkan, pisang memiliki banyak kandungan.
Jadi kalau kita sebelum makan mungkin nggak langsung buka.
Sedangkan PNS dengan keterampilan pemula hingga keahlian utama.
Nah, kalau kita melihat head to head rekor pertemuan dari Indonesia dan juga Irak, kedua negara ini sudah 13 kali bertemu.
Dan kalau kita melihat lagi rinciannya, Irak memang lebih unggul secara head to head dengan 8 kali kemenangan, 2 kali kekalahan dan juga 3 hasil imbang.
Senangnya karena untuk diversifikasi. Jadi misalkan emasnya lagi turun atau naik, kita ada cadangannya di perak begitu.
Kalau penularan yang cukup tinggi, artinya infeksinya juga bisa menyebar ke mana-mana.
Kemungkinan juga sumber hidupnya atau sumber pangannya juga sudah tidak mendukung. Dari apa?
Di kandang ini ia memiliki 12 ayam jago dan 20 ekor ayam indukan.
Pemenuhan suplai vaksin dalam negeri.

Sementara dia mengosongkan muatan hariannya.
Satu itu. Kedua, ini menjadi catatan.
Makan nggak bisa makan itu pilek.
Dan menghabiskan bibit-bibit dan bakal tanaman warga sumur.
Juru bicara Kementerian Perhubungan. Selamat malam.
Nah, udah dari situ selesai testingnya.
Nah, ketika semua tahapan ini sudah baik,
Biarlah kita boleh dapat memfokuskan pikiran kita kepada harta yang sesungguhnya.
Bahkan karya custom mobil ini telah ikut dan dipamerkan.
Bila mana kita berada dalam kerajaan sorga.
Karena permintaan kayak produk UMKM yang di Abon itu udah sampai mana-mana itu semakin banyak.
Tidak nyampe 3 hari 2 hari.
Tadi juga sudah disampaikan seperti cone akan lebih rapat ya.
Pesisir yang dulu bisa untuk hidup mereka, banyak pandan, banyak tanaman dan sebagainya, sekarang sudah.
Capital Gain Tax atau pajak keuntungan modal yang disusun oleh Ruchika Talwar.
Jawa Timur ada makanan khas rujak cingur. Olahan ini membutuhkan bahan baku pisang klutuk. Pisang.
Bahkan lebih dari itu, Tuhan sementara menyediakan sesuatu yang besar bagi kita.
Jadi pakai tukang baruak atau tukang beruk ini lebih murah.
Tadi kita sudah turunkan jaring.
Dan dia tidak bisa menikmati keadaan seperti.
Nah, itu ditembak duluan, kan ada luka-luka lain.
Terus dikebut pemerintah Kota Surabaya memasuki musim penghujan di akhir 2020.
Nah, jadi tidak hanya sekedar statement politik saja.
Nah, tetapi perlu kita lihat bahwa mungkin dari sisi kuantitas menurun, tetapi ada ancaman lain yang berupa kualitas.
Saat ini, biaya restitusi yang dibayarkan sebesar 120 miliar rupiah sesuai dengan tuntutan jaksa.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
Gelas di waktu berbuka puasa.
Dan sama sisi-sisinya, dan ini menggunakan magnet ini.
Thalia pun sempat naik pitam ketika melihat polah Mario, Shane, dan AG di Polsek Pesanggrahan ketika membuat laporan BAP.
Bahkan tidak sedikit sejumlah wisatawan mancanegara juga memburu keunikan batik Kuningan tersebut.
Mengimbau masyarakat Jawa Timur bersiap dan berhati-hati.
Dan khususnya juga bagi mereka yang komorbid, bagi mereka yang lansia.
BRIN turut membantu dalam memfasilitasi laboratorium dan juga pendampingan teknis.
Kalau ada udah teman kita pinggir aja.
Plentinge kayak apa niku? Plentingan kalih kentongan nggih. Nggih. Isih sedih. Kula niku ngantos ajeng masang napa niku lho, Mas. Lah niki lho.
Kalau untuk pengadilan kan lebih pada dititik beratkan kan ini sudah menjadi kita sebagai korban lebih menjadi tanggung jawab jaksa penuntut umum.
Dibantu untuk melihat bahwa
Untuk mencegah kematian setelah digigit hewan yang berpotensi membawa virus rabies,
Namun demikian, masyarakat juga perlu pahami bahwa skema itu bisa situasional.
Banyak ribuan konflik agraria terjadi.
Termasuk kondisi kesehatan David yang terkena diffuse axonal injury.
Oleh karena itu, yang disampaikan oleh Bapak Presiden pada saat itu adalah.
kota yang tadi berusaha saja pendeta jelaskan yaitu kota suci yerusalem yang baru
Lihat yang mulia, itu yang bikin saya emosi sekali. Kenapa?
Wilayah yang mencatatkan banyak laporan gangguan kawanan monyet liar adalah Kabupaten Gunung Kidul.
Kalau saya bergejala, saya berani bilang kepada atasan saya di kantor.
Memiliki banyak getah dan ini tidak disarankan untuk sering dikonsumsi karena getah sulit.
Ketika sudah melewati Karawang, kecepatan akan diturunkan kembali hingga nanti akhirnya berhenti di Stasiun Halim, Jakarta.
Seperti ikan dan udang, tepung beras atau tepung terigu dan garam yang digunakan pada proses fermentasi.
Dan selama ini masih menjadi PR.
Ia memang sudah menyukai mobil klasik sejak dulu.
Nah, sekarang pada meningkat sampai 75 kilo sampai 1 kuintal gitu.
Cuma kita ambil, kita cari yang paling pentingnya aja gitu.
Di mana mahasiswa-mahasiswa dari Hongik University ini memang terkenal dengan kemampuan mereka yang ekstra di bidang seni dan rupa.
Terutama terkait dengan tadi ada beberapa negara yang menghentikan ekspor ke Indonesia.
Dan bagaimana perlawanan Mario Dandy terkait hasil tuntutan dan vonis di persidangan nanti?
Jaksa yang beban pembuktiannya ada di jaksa menerima dengan begitunya, akhirnya dalam proses kita mempertontonkan peradilan sesat.
Dalam meningkatkan daya saing sehingga produk-produk tanah air bisa berkompetisi dengan negara lain.
Merangkai cerita bohong pada saat proses penyidikan.
Baik yang itu tidak signifikan maupun yang fatal gitu, untuk tidak terjadi lagi ke depan.
Selain masyarakatnya sendiri sebagai produsen, distributor, dan konsumen konten, mereka perlu diliterasi termasuk dibangun etikanya di dalam memperlakukan informasi.
Menurut Otoritas Jasa Keuangan
Silakan menulis email ke
We bought it for $420,000.
Di ruang terbuka tidak ada komorbid, tidak bergejala, boleh lepas masker.
Kemudian macetnya mengenai keterbukaan informasi kepada publik mengenai konsesi-konsesi HGU.
Kemudian saya marah, apa hak Anda nyuruh-nyuruh saya memindah ke rumah sakit yang lebih baik?